Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Ada apa ya, bapak-bapak?
Kenapa kamu kirim kue beracun ke rumah saya?
Siapa yang suruh kamu?
Maksud Bapak apaan, Pak?
Saya tanya siapa yang suruh kamu?
Terapi kamu udah selesai hari ini ya.
3 hari lagi kita terapi lagi ya.
Nanti aku latihan di rumah, Pa.
Nanti aku akan latihan di rumah.
Biar.
Aku bisa cepat nggak pakai kursi roda.
Bisa jalan sendiri.
Tapi jangan terlalu dipaksakan.
telepon andina atau al
bilang aku mau jemput rena
tolong tanyain pak
Mau jenguk Rena.
saya mau sert ownsalnya
Pak.
Aku jenguk.
Rena.
Diangkat sama Al. Coba telepon.
Ya. Halo, Ndi.
Ini Om Chandra.
Iya, Pak, ada apa?
Nino baru selesai terapi.
Dia cemas banget dengan keadaan Rena.
Dia menengok Rena sebentar aja.
Kayaknya jangan dulu ya, Pak.
Rena masih belum sadar, besok aja.
Oh begitu ya.
Om kasih tahu Nino dulu bentar.
Kata Andin, Rena masih belum sadar.
Jadi jenguknya besok aja ya.
Aku boleh bicara dengan Andin, Pak?
Aku minta izin untuk ketemu Rena.
Dari siang perasaan aku gak enak.
Aku merasakan firasat yang gak baik.
Apa boleh aku?
Jenguk Rena sebentar aja.
Kenapa baru sekarang firasat itu hadir?
Ke mana firasat kamu saat Rena lahir, Mas?
Ke mana firasat kamu yang waktu itu?
Sampai kamu biarkan Elsa membuang Rena ke panti asuhan.
5 menit aja, nggak lebih.
Ya udah 5 menit aja.
Terima kasih banyak.
Rumah. VVIP.
Oke, terima kasih.
Aku ke sana sekarang.
Kamar VVIP 1.
Dia mau ketemu sama Rena.
Kebetulan dia juga di rumah sakit yang sama.
Dia khawatir soalnya.
Terus kamu kasih?
Iya, tapi cuma 5 menit aja.
Nggak boleh lebih dari.
Ada papa di sini ya.
Emang masih agak susah sih.
Gak apa-apa kan Tante keluar?
Aduh, terus terang ya.
Agak bosen sekali tuh di rumah.
Pengen lah jalan-jalan sebentar, untung ada kamu.
Ya makanya aku ajak keluar supaya tante tuh bisa ngirup udara segar.
Kalau tante di dalam terus nanti kalau tante stres gimana?
Iya, lagian tante juga bingung ngapain sih Al.
Larang-larang tante keluar rumah.
Ya Tante, Al itu kayak gitu karena itu khawatir sama Tante.
Ya juga ya.
Tante emang dada aja.
Al udah pulang tuh.
Yuk, kok gak masuk ya dia?
Bentar, Pak Bos.
Uya nggak usah buka pintu.
Itu kok Angga juga nggak masuk ya, kenapa mereka malah parkir di depan gerbang?
Bu Rosa, tolong jangan keluar, Bu.
Loh, ada apa ini?
Ada apa ya, bapak-bapak?
Kenapa kamu kirim kue beracun ke rumah saya?
Siapa yang suruh kamu?
Maksud Bapak apaan, Pak?
Saya tanya siapa yang suruh kamu?
Maaf Bro Sa, Mbak Michelle, kalau bisa jangan mendekat.
Sebab ini sangat berbahaya.
Kami akan lindungi Ibu.
Ada apa sih ini sebenarnya?
Kami punya rekaman CCTV kalau Anda pergi ke toko kue dan mengambil kue itu.
Siapa yang suruh Anda?
Saya hanya disuruh ngambil aja, Pak.
Tapi saya bukan yang beli, Pak, bener.
Oh, jangan mancing emosi gua, kurang ajar.
Di sini ada CCTV.
Kalau bukan lu yang beli, lu cuma ngambil.
Kenapa orang lain yang ngantar ke sini?
Jawab pertanyaan gue.
Saya tanya siapa yang suruh Anda?
Siapa yang suruh Anda?
Tenang dulu, Pak.
Saya nggak butuh tenang.
Bawa orang di kantor polisi.
Saya akan ikut ke kantor polisi, Pak.
Saya nggak salah kok.
Saya akan jalan sendiri, Pak.
Dan lo pikir kita akan percaya sama lo?
Nggak sama sekali.
Masuk.
Masuk, masuk, masuk.
Aku
Aku
Gua nggak boleh ketangkep.
Suami saya mana? Kok nggak datang-datang?
Sabar ya, Bu ya. Sebentar lagi suami Ibu datang.
Kenapa? Ada apa?
Ini loh ma dokternya ma.
Dia ngotot banget mau USG aku tanpa Nino.
Aku nggak mau ya kalau USG nggak ada Nino.
Tadi Nino telepon mama.
Katanya dia ada meeting mendadak, jadi dia nggak bisa datang ke sini.
Tapi dia minta nanti foto USG-nya dikirim ke dia.
Jadi Nino mau mama yang temenin kamu sekarang.
Mama terpaksa harus bohong sama kamu.
Jadi ditemenin sama mama mau ya USG-nya ya. Ya.
Dok, anak saya mau di USG.
Elsa berbaring dulu ya.
Dede bayinya sehat.
Tapi posisinya terlalu ke bawah.
Itu karena beberapa kali ada kontraksi saat Bu Elsa stres.
Bu Elsa, jangan terlalu banyak pikiran ya, Bu ya.
Kalau mau sehat, ibu harus rajin minum obat.
Ibu mau tahu nggak jenis kelamin anak ibu?
Perempuan apa laki-laki?
Saya udah tahu kodok.
Anak saya itu perempuan.
Iya, pasti cantik kayak Ibu Elsa.